Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Eh, bukan satu, tapi tiga.
Tiga? Ya, Neng, tiga mah bukan segitu, itu mah 7.
Seperti biasa Ustazah, Amalia Najwa Dinda, trio centil yang rusuh itu.
Nggak ada.
Astagfirullahaladzim, biasa banget ya trio centil.
Padahal kita kan mau bikin surprise buat Haikal supaya pesantren ini sepi ya.
Yaudah, Pok, tolong ya, Pok.
Mau cari dulu. Mpok jangan lupa ntar dibikin yang bagus ya.
Oh iya, siap.
Ya udah, kita laksanakan sekarang ya. Kita hias ini pesantren Kunanta.
Sampai Haikal senang.
Karena aku juga udah hafal kok.
Aduh, aduh, aduh.
Kalau kamu mau jadi narator, suara kamu tuh harus lantang.
Sedangkan suara kamu tuh cempreng.
Aduh, aduh.
Itu makna.
Mengganggu.
Tuh, lantang suaraku.
Terus yang jadi naratornya kira-kira.
Siapa yang pantas ya?
Sopo ya yang suaranya luantang tenan?
Ayo, Lilis, kalian itu cepat.
Ini kayak burung sare loh.
Nanti si Haikalnya keburu datang. Ah.
ada apa stan
Ada apa, Ustaz? Ini kan emang butut, Ustaz.
Makasih ya, Bu.
Yang ziarahnya tua, yang meninggal kakek neneknya.
Setua apa kakek neneknya ya?
Lah itu anak-anak udah tua banget.
Pakde penasaran.
Udah 2 hari nih handphone ibu kamu nggak aktif.
Pakde telepon dulu.
Ini bener kan?
Ini aku Lena.
Bukan binti Dipak.
Mas Dayat apa-apaan sih?
Ibu masih hidup.
Lena masih hidup.
Saya tuh dapat kabar.
Katanya kamu meninggal kecelakaan.
Ziarah ke sini pas sampai kuburan.
Namanya Siti Marlena binti Dipa.
Gara-gara binti Poyono jadi salah.
Pakde sama Haikal khawatir banget, Bu.
Ibu ada di mana?
Kalau gitu Pakde sama Haikal ke rumah ya, Bu.
Allah.
Ya udah, Lena.
Saya mau ke rumah ya.
Eh.
Agak majuan dikit kali, Pak.
Dan jaraknya agak jauhan aja majuannya.
Tujuannya biar Haikal nggak keder ya.
Sini lagi, Pak.
Kayaknya satu lagi.
Jadi ini nanti bisa juga nih yang semuanya nih.
Peralatan ini kita taruh di sini aja kali ya.
Mungkin bagus biar nanti Haikal pas masuk udah langsung wah.
Terus kayak ini ntar fotonya bisa digantung nih, Po, di ranting sini pas itu ya.
Iya, Ayang Bulbul, ntar empok yang digendong.
Pokoknya tenang aja Ustazah.
Semuanya kita hias sampai Haikal itu.
Ane yakin sang bunga pesantren pasti akan girang betul melihat karangan bunga yang ane bikin.
Apalagi kalau sampai tahu calon suaminya yang buat.
Kita lagi ngintip. Ketawa ente jangan sampai ngacak-ngacak, entar ketahuan.
Iya, Bos. Maksud bos itu Ustazah Nurul.
Ini bunga pesantren siapa lagi?
Masa ya Ustadz pesek?
Yang hidungnya ke mana-mana ya, Bos ya?
Yang lain kan pada bikin tuh hiasan buat Haikal.
Kita juga harus bikin, Bos.
Itu namanya kagak kerupuk, Bos.
Alias kagak kompak maksudnya.
Kalau gitu kita juga mesti buat sesuatu buat Haikal.
Kalian biar si bunga pesantren tahu juga.
Kita simpatik sama Haikal.
Yaudah, buruan, Bos.
Ente sih ngerusak momen aneh aja.
Ah, ini jadi kepikiran itu lagi ngebayangin Ustazah Nurul.
Yaudah kita bikinin buat Haikal dah.
Ada satu santriwati yang hilang.
Eh, bukan satu, tapi tiga.
Ya, Neng, tiga mah bukan segitu.
Itu mah tujuh.
Seperti biasa, Ustazah.
Amalia, Najwa Dinda, trio centil yang rusuh itu nggak ada.
Biasa banget ya trio centil.
Padahal kita kan mau bikin surprise buat Haikal.
Supaya pesantren ini sepi ya.
Yaudah, Pok, tolong ya, Pok.
Mpok jangan lupa ntar dibikin yang bagus.
oh iya siap siap
Ya udah, kita laksanakan sekarang ya.
Kita hias ini pesantren Kunanta.
Sampai Haikal senang.
Pokoknya semuanya kagum ntar sama kita.
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Kerjaan siapa ini ya?
Kok ini malah tulisan Ustazah Nurul?
Kan harusnya kita bikin ginian buat Haikal.
Kalau begitu kita ubah aja jadi Latahjan Haikal.
Salah tujuannya ini.
Tahu lagi buat Haikal.
Ngapa Ustazah Nurul yang ditaruh di situ?
Ya Allah, sayang.
Ya Allah.
Alhamdulillah.
Kemarin itu kecelakaan angkot, tapi ibu sama ayah masih diselamatkan.
Alhamdulillah. Ya udah ibu gak apa-apa kok. Ya.
Alhamdulillah Lena, ya Allah.
Iya, Mas, alhamdulillah.
Haikal, kamu juga sering-sering berdoa ya, Nak.
Supaya kita semua sehat-sehat, panjang umur.
Ya, Bu, Haikal bakal jadi anak yang soleh.
Haikal janji bakalan doain ibu terus, ayah sama Raffi, Bu.
Amin ya Allah.
Ya udah, Mas juga seneng karena akan dapat kabar.
Kamu sih nggak pernah telepon Mas.
Semuanya dibikin bingung, panik semuanya.
Makanya Bu, kalau naik angkot hati-hati ya, Bu.
Kenapa, Mas Daeng?
Haikal makannya banyak.
Udah gitu kan persiapan saya ke sini uangnya pas-pasan.
Iya, bentar, Mas.
Udah jangan dihitung.
Ya udah, hati-hati ya.
Sampai jumpa.